Olahan telur yang pertama adalah
Kuliner khas peranakan Tionghoa ini.
Membutuhkan hingga 4 butir telur per porsinya.
Fuyung Hai adalah telur dadar campur.
Tapi komposisi bahan campurannya.
Sangat kompleks mulai dari sayur-sayuran.
Untuk sayurannya ada kacang polong, jagung, wortel.
Dan daun bawang.
Sementara potongan dagingnya ada ayam dan kepiting.
Semua bahan yang dicampur termasuk.
Dengan aneka kecap dan saus.
Mulai raja rasa, Inggris, tiram, minyak wijen.
Dan sebagainya digoreng.
Dalam minyak yang melimpah.
Proses belum selesai, masih dilanjutkan.
Dengan pembuatan saus asam manis.
Kembali bahan komplek disatukan.
Dengan kaldu ayam dan dikentalkan.
Dengan tepung sagu.
Wah, tampak menggiurkan ya.
Wih, tampak indah, cantik, dan menggiurkan ya.
Sama seperti nama aslinya.
Fuyung Hai atau Puyongdan.
Di mana dan itu artinya telur.
Dan puyong itu adalah bunga hibiscus.
Jadi ini memang telur yang dikembangkan.
Dan menyerupai dari bunga hibiscus.
Cantik banget emang ya.
Warna dari telurnya ini yang golden brown.
Berpadu sama sausnya yang merah.
Karena ini memang.
Rame banget ya di mulut.
Kita itu bisa ngerasain dari
Telur ya, yang sebenarnya gurih.
Di mana teksturnya itu fluffy ya.
Terus dia berpadu.
Jadi ada rasa asamnya, ada manisnya.
Juga ada rempah-rempahnya.
Telur minimal 4 butir per porsinya.
Dalam satu hari depot ini.
Tak kurang menghabiskan
Kg telur.
Telurnya itu terutama itu harus yang bagus.
Dan harus banyak.
Minimal itu 4 butir telur.
Supaya melekat.
Per porsi fuyung hai asli ini.
Dihargai Rp55.000.
Dan bisa dinikmati untuk 4 hingga 5 orang.
Olahan berbahan telur berikutnya adalah.
Tahu telur atau biasa juga dikenal dengan
Tahu tek. Kuliner yang satu ini
Populer di Jawa Timur.
Salah satunya di warung Cak Sodik Sidoarjo.
Penyajiannya, telur dikocok bersama dengan
Bumbu dan tahu yang dihaluskan.
Adonan ini lalu digoreng matang kekuningan.
Di lain sisi,
Disiapkan saus bumbunya.
Saus bumbu ini terbuat dari kacang goreng yang dihaluskan.
Dengan bawang putih.
Bumbu petis, dan kecap.
Setelah siap, dilanjutkan menggabungkan olahan telur dengan lontong, kentang goreng, tahu goreng, dan tauge.
Baru kemudian diguyur dengan saus bumbunya.
Wih, sampai luber-luber ya.
Wah, makasih, Mbak.
Jadi ini termasuk kuliner ya, yang ketika kita belum mengincipinnya, ini sudah bikin melted gitu.
Dari visual sama dari aromanya.
Rasanya itu pas kombinasi antara gurih sama manis-manis protein.
Ini mah surga dunia.
Buka setiap hari mulai jam 4 sore hingga 12 malam, warung tahu telur ini bisa menghabiskan telur hingga 30 kilogram.
Wida Subianto, Miki Peresia, Jawa Timur.